Kami, apalagi terkait dengan isu ada saksi dari Kapolda dan sebagainya, ya kita tunggu saja.
Saya kira menambahkan bahwa seluruh rangkaian tahapan, mulai dari penghitungan yang ada di wilayah, di level PPK.
Naik sampai dengan KPUD dan KPU, tentunya ini setiap hari dipantau.
Sehingga tentunya tahapan yang ada ini tentunya kita semua mendorong untuk bisa tepat waktu.
Tentunya selesai daripada penghitungan tersebut, tentunya ada mekanisme selanjutnya terhadap yang tidak puas dengan hasil.
Yang kemudian dibuka ruang untuk mengajukan gugatan PHPU.
Itu dibuka di MK. Namun demikian tentunya semuanya harus membawa bukti dan saya kira itu mekanisme yang sudah.
Kapolda dan sebagainya, ya kita tunggu saja. Apabila memang betul ada melanggar ya kita proses.
Namun kalau memang tidak ada, kita tunggu saja seluruh hasil dan kita doakan seluruh tahapan.
Baik KPU, MK, dan pengumuman resmi semuanya dapat berjalan dengan baik dan hasilnya bisa diterima masyarakat.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.